Dan jika Anda merasa hidup di Jakarta sangat tinggi,
Kami ajak Anda sekarang membandingkan dengan sejumlah kota besar lain di dunia.
Yang biaya hidup per bulannya sangat tinggi.
Ya, menurut agen properti Savills yang dilansir dari laman Business Insider pada Maret lalu,
Kota dengan biaya hidup tertinggi adalah London.
Di ibu kota Inggris ini, kita harus memiliki uang sedikitnya 125 juta rupiah per bulannya.
Untuk bisa hidup layak. Wow.
Ya, dan kemudian yang kedua adalah New York di Amerika Serikat.
Dengan biaya hidup standarnya sekitar 123 juta rupiah per bulannya.
Kemudian Hong Kong berada di urutan ketiga dengan 114 juta rupiah per bulan.
Dan berikutnya, jika Anda ingin hidup layak di Paris, Prancis,
Anda harus memiliki uang sedikitnya 87,5 juta rupiah per bulan ya.
Dan di urutan kelima ada Tokyo, Jepang.
Di mana biaya hidup standar di sana mencapai 77,55 juta rupiah per bulannya.
Tapi tentunya standar pendapatan.
Masing-masing negara ini juga lebih tinggi dari Indonesia ya.
Jadi tidak bisa dibayangkan hanya melihat angkanya saja.